Semasa kecil bersekolah di Pontianak, Kalimantan Barat.
Bobi menamatkan pendidikan dasarnya di SD Muhammadiyah 2 Pontianak.
Di Jalan Ahmad Yani Pontianak tahun 2003.
Sosok Muhammad Bobi Nasution tengah menjadi sorotan.
Ini karena Bobi Nasution mempersunting anak kedua Presiden Joko Widodo, Kahiyang Ayu.
Semasa kecil, Bobby Nasution tinggal dan bersekolah di sekolah dasar.
Muhammadiyah 2 Pontianak, Jalan Ahmad Yani.
Bobi mengikuti orang tuanya, almarhum ayahnya.
Erwin Nasution dan ibunya Ade Hanifah Siregar.
Saat itu, ayahnya bertugas di Pontianak dengan jabatan Direktur PTPN 13 Pontianak.
Mereka tinggal di sebuah kompleks perumahan di Sungai Raya Dalam.
Bobi menghabiskan masa kecil dan pendidikan dasar di SD Muhammadiyah II pada tahun 2003.
Di sekolahnya, Bobi tumbuh dan berkembang sama seperti siswa lainnya.
Tidak pula menonjol secara akademik.
Memang dalam hal akademis termasuk anak yang sedang-sedang saja.
Kemudian kalau berteman dia seperti anak-anak yang lain, bagus-bagus saja.
Tidak ada istilahnya hal-hal tak berkelahi.
Apa enggak, anaknya hubungan dengan kawan itu bagus-bagus saja.
Dengan guru juga bagus.
Sosok Bobi kecil di mata para guru dikenal baik.
Kedua kakaknya juga bersekolah di SD Muhammadiyah 2 Pontianak.
Memang panggilannya sehari-hari itu Bobby.
Nama yang sebenarnya itu Muhammad Bobby Afif Nasution.
Dia sekolah di sini dari tahun.
96 97 dan tamat di tahun 2000.
2003. Terkejut, kemudian merasa bahagia dan senang.
Bahwa ada alumni.
Setelah menghabiskan masa kecilnya dan pendidikan dasar di Pontianak,
Bobi dan dua kakak perempuannya melanjutkan sekolah ke Bandar Lampung.
Para guru ikut bahagia dengan pernikahan Bobby Nasution dan Kahiyang Ayu.
Mereka berharap keluarga ini selalu diberi keberkahan dan cepat mendapatkan keturunan.
Putri Joko Widodo akan melangsungkan pernikahan pada Rabu, 8 November 2017.
Pernikahan ini akan dilangsungkan di Solo.